Sementara itu, tumpukan sampah kembali menggunung di pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat.
Sampah masih didominasi dari plastik, bambu, dan peralatan rumah tangga.
Sementara itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menyediakan lebih dari 450 pompa di seluruh ibu kota untuk mengantisipasi banjir di musim penghujan.
Petugas unit pelaksana kebersihan pintu air Manggarai terus mengangkat sampah yang menutupi pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat.
Menggunakan alat berat, sampah diangkut ke sisi kali untuk dimasukkan ke dalam truk.
Terhitung sejak Senin pagi, petugas telah mengirim 225 kubik sampah ke penampungan sementara di Perintis Kemerdekaan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Sementara ketinggian air sudah berada di atas normal, yakni mencapai 700 cm.
Penjaga piket kita di pintu air Manggarai ini bahwa tadi jam 5 pagi pintu air ini dengan debit air sekitar 700 cm.
Dan membawa sampah.
Sampai di sini sekitar jam 5.20.
Kebanyakan sampah apa aja nih, Bang?
Untuk sementara ini masih dominan ya, styrofoam dan sampah-sampah bambu yang hari ini masih terlihat di pintu air Manggarai ini masih numpuk ya.
Sementara itu, untuk mengantisipasi banjir di musim penghujan,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menyediakan lebih dari 450 pompa di seluruh ibu kota.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan seluruh pompa beroperasi dengan baik.
Di saat yang sama, Anies juga meminta warga untuk turut menjaga kebersihan.
Tapi yang tidak kalah penting juga adalah soal kebersihan.
Karena itu kami mohon masyarakat ikut membantu dengan mengurangi volume sampah.
Buang sampah pada tempatnya, jangan jadikan jalan raya tempat sampah.
Sehingga petugas kita akan bisa membersihkan dengan lebih cepat dan baik.
Itu, Anies mengaku dalam mengantisipasi genangan setelah hujan turun.
Harus ditunjang dengan kesiapsiagaan seluruh petugas.